Sejumlah warga perwakilan 301 warga pemilik sah atas lahan terkena dampak pembangunan tanggul.
Di area wilayah Sungai Ciujung menggeruduk kantor Desa Sukuh.
Di Kecamatan Kragilan, Kabupaten Serang, Banten, Senin siang.
Kedatangan warga mayoritas buruh tani dan serabutan untuk kesekian kalinya ini.
Untuk bertemu perwakilan pelaksana kegiatan dari Balai Besar Wilayah Sungai Cidanau, Ciujung, dan Cidurian.
Direktorat Jenderal Sumber Daya Air Kementerian PUPR.
Kedatangan warga ini untuk memastikan nasib lahan milik mereka yang sudah terkena dampak pembangunan Bendungan Ciujung.
Namun proses ganti rugi tidak kunjung dilakukan.
Diketahui warga sudah menunggu proses ganti rugi ini sejak pengerjaan pembangunan dilakukan pada tahun 2018 lalu.
Namun sempat terhenti dan mangkrak karena persoalan sengketa lahan.
Kemudian baru bulan April 2023 mulai dilanjutkan.
Hingga bulan Mei ini dengan target Maret 2024 rampung.
Warga berkali-kali bersitegang dengan perwakilan pelaksana di ruang kantor desa.
Lantaran tuntutannya sering dikesampingkan.
Sejak awal dibangun pada tahun 2018 hingga bulan Mei 2020.
Warga menilai tidak ada kejelasan nasib atas lahan mereka.
Warga meminta kejelasan nilai ganti rugi atas hak lahan mereka dan waktu dibayarkan.
Jika tidak ada kepastian, warga meminta proses pembangunan untuk dihentikan.
Jika tidak, warga sendiri yang akan melakukan aksi penghentian.
Dari tadi juga hasilnya belum ada keputusan. Intinya.
Warga sini itu simpel.
Kalau itu dibayar ya silakan dibangun gitu.
memang selama ini belum dibayarkan
Ada berapa kakak yang belum dibayarkan?
Berapa? 200-300 aja.
Tiga satu.
Proyek apa ini, Pak? Buat tanggul itu apa?
Sementara dikonfirmasi di lokasi, perwakilan pelaksana.
Kegiatan pada Balai Besar Sungai Kementerian PUPR.
Mengakui adanya proses ganti rugi atas hak lahan warga yang belum dibayarkan.
Hal ini disebabkan pihak Kementerian PUPR tengah melakukan pemeriksaan administrasi.
Termasuk mendatangkan tim appraisal tanah.
Untuk menetapkan nilai yang harus dibayarkan pemerintah terhadap 301 warga.
Berapa warga yang belum tanahnya belum dibayarkan, Pak? Tahu, Pak?
Informasinya untuk Desa Dukuh ini sendiri.
Kurang lebih 300 bidang yang memang harus di Ya, yang harus dibayar oleh negara. Belum selesai.
Tapi memang belum dibayarkan, Pak?
Tapi memang belum dibayarkan.
Sekarang lagi dalam tahap proses kelengkapan berkas.
Dan sambil berjalan juga nanti appraisal akan turun.
Hingga pertemuan selesai, belum ada kesepakatan dan kejelasan.
Warga kemudian mulai memasang sejumlah spanduk di sisi pembangunan tanggul.
Agar proses pembangunan dihentikan.
Adi Mazda, Serang, Banten.